Sudan semakin memanas. Sebuah video menunjukkan kendaraan yang hancur dan jalanan yang penuh.
Puing di wilayah Khartoum North pada Minggu. Diduga kendaraan itu hancur akibat serangan bom. Pada
Hari yang sama, sebuah video drone memperlihatkan asap hitam yang mengepul dari kompleks gedung.
Di wilayah Omdurman. Perang saudara yang berkecamuk di Sudan selama 3 minggu terakhir benar-benar
Membuat negara itu porak-poranda. Menurut Kementerian Kesehatan Sudan, sedikitnya
Orang tewas dan lebih dari 4.000 terluka sejak perebutan kekuasaan antara dua kubu militer.
Yang berseteru, yaitu Angkatan Bersenjata Sudan pimpinan Jenderal Abdel Fattah Burhan dan kelompok
Paramiliter atau dikenal sebagai pasukan pendukung cepat RSF, pimpinan Jenderal Muhammad Hamdan Dagalo.
Berkali-kali gencatan senjata diserukan, namun terus-menerus pula dilanggar. Terakhir, Angkatan
Bersenjata Sudan dan RSF menyatakan memperpanjang gencatan senjata selama 72 jam yang berlaku sejak
Minggu dini hari. Dan kembali terjadi pelanggaran. Kedua kubu saling menuduh lawan mereka lah yang
Memulai melanggar perjanjian gencatan senjata. Padahal tujuan gencatan senjata adalah selain
Jawaban atas permintaan dunia internasional juga memberi waktu pada warga sipil untuk
Mengungsi dan mempermudah penyaluran bantuan kemanusiaan.

Otoritas Penerbangan Sipil Sudan menyatakan memperpanjang penutupan.
Wilayah udara Sudan hingga 13 Mei, kecuali untuk pengiriman bantuan kemanusiaan.